Transplantasi terumbu karang atau biorock merupakan salah satu aktivitas wisata yang bisa dilakukan di Pemuteran Buleleng, Bali.
Koresponden Indrayani Laksmi mengajak Anda untuk melihat-lihat pelestarian bawah laut yang menggabungkan karya seni dan teknologi.
Sepopuler Pantai Kuta atau wilayah lainnya di sisi selatan Pulau Bali, Desa Pemuteran di Kabupaten Buleleng menyimpan pesona wisata tersendiri. Jauh dari keriuhan, Pemuteran menawarkan keheningan dan keindahan dunia bawah laut.
Kerusakan terumbu karang menggugah masyarakat lokal untuk mengupayakan rehabilitasi ekosistem perairan laut.
Demi mengembalikan rupa bawah laut Pemuteran, sejak tahun 90-an warga setempat melakukan transplantasi terumbu karang.
Kalau jalan-jalan ke Bali itu nggak melulu tentang wisata pantai atau wisata gunung.
Tapi kalau datang ke sini, ke Bali, itu kita juga bisa melakukan atau mendapatkan informasi sambil berwisata.
salah satu hal yang kita lakukan adalah melakukan transplantasi terumbu karang

Kita akan melakukan transplantasi terumbu karang, tapi metodenya ini agak berbeda dengan transplantasi lainnya, yaitu biorock.
Biorock itu apa, Bli? Ini ada Bli Made nih.
Biorock itu adalah sebuah metode untuk menumbuhkan terumbu karang agar terumbu karang itu tumbuh 5 kali lebih cepat pertumbuhannya.
Nah, kita mempergunakan bahan besi biasa, kita buat bangunan besi sedemikian rupa.
Baru taruh di dalam air, setelah itu baru kita alirin listrik.
Setelah ada di kalsium karbonat tumbuh menjadi terumbu karang.
Dan beberapa terumbu karang akan bertumbuhan di sekitar.
Di sekitarnya.
Baik, kalau gitu sebentar lagi kita akan bikin nih rangkanya nih seperti apa, Bairok.
Pokoknya kita akan bikin rumah ikan di sekitaran kawasan Pemuteran ini.
Wisatawan bisa ikut berkontribusi dengan membuat struktur rangka biorock.
Tidak ada batasan bentuk.
Ukuran.
Untuk membuat struktur kecil, bahannya sederhana, yaitu kawat besi dan tang.
Ini dia nih.
Nanti struktur ini yang akan ditumbuhi oleh koral dan jadi rumah ikan.
Berarti sekarang kita langsung ke laut untuk tanam ini.
Nah, sekarang kami akan mulai menyelam ke kedalaman 3 meter.
Bak memasuki galeri dalam air, penyelam bisa melihat beraneka bentuk struktur biorock dari dekat.
Dan Coral Goddess.
Dan ada 67 lagi struktur biorock berukuran besar yang tersebar hingga kedalaman 13 meter.
Semua struktur di sini telah tertutup terumbu karang kecil.
Hilir mudik ikan hias menghiasi pemandangan di bawah air.
Penempelan struktur biorock harus sempurna agar tidak hanyut terbawa arus laut.
Selanjutnya, memasang baby coral untuk membantu pertumbuhan terumbu karang.
Seluruh bagian struktur.
Nantinya akan dialiri listrik tegangan rendah.
Proses elektrolisis ini dapat mendorong pembentukan kalsium karbonat dari air laut.
Mineral ini merupakan struktur dasar pertumbuhan terumbu karang.
Perlahan, koral alami akan memenuhi kawat, termasuk pada tulisan besi yang kami pasang tadi.
Hal ini terjadi bila lokasi biorock selalu dijaga.
Langkah pelestariannya adalah dengan membebaskan lokasi ini dari gangguan nelayan dan tangan-tangan.
Jahil wisatawan yang bisa menghambat pertumbuhan karang. Beberapa tahun ke depan, para penyelam bisa melihat warna-warni bawah laut Pemuteran.
Kawasan Bali Utara juga punya hidangan tradisional yang dibuat dengan resep turun-temurun.
Belayak salah satunya.
Belayak merupakan nasi yang dililit janur kelapa.
Olahan khas mirip lontong ini bisa dijadikan sajian yang bernama belayak rambanan.
Urap kelapa yang berisi buah pepaya muda, bayam dan kelapa, ditambah ayam suwir, sambal kelapa, dan kedelai goreng.
Kemudian diberi kuah kuning kental dari tepung beras.
Rasanya bervariasi, ada rasa gurih, manis, dan pedas.

Makanan ini saya makan namanya adalah belayak rambah.

Anda coba itu adalah ini, Blayak Rambanan.
Biasanya memang dijualnya ini model-model kaki lima seperti ini.
Atau juga ada yang rumah makan. Coba.
Karena di sini laris banget, jadi.
Makanannya karena enak, jadi memang udah cepet habis juga.
Makanan ini bisa buat menambah atau mengisi rasa lapar Anda karena penuh dengan karbohidrat, lemak, serat, apalagi?
Kacang-kacangan, pokoknya lengkap. Rasanya juga enak. Indrayani Laksmi, Andra Anhar, Pemuteran Bali.